Ialah yang mengikuti perintah kedua orang tuanya.
Bagaimana dengan mereka?
Kalau kalian ingin selamat.
Kita tidak punya banyak waktu, Raden.
Kita harus segera mengadakan upacara.
Untuk menghidupkan patung Siliwangi.
Aku akan melakukan apa yang ayah anda katakan.
Anak yang soleh.
Dialah yang mengikuti perintah kedua orang tuanya.

Kalian usir mereka dari sini.
Memangnya kau siapa?
Berani mengusir dan memerintah kami.
Pergi dari tempat ini.
Apakah kau penguasa tempat ini?
Kita bertemu di sini.
Kalian berdua sedang dalam masa-masa sulit.
Dia adalah orang sakti.
Untuk menjadi penyuruh Kiawi.
Lebih baik aku menjadi pengemis.
Daripada menjadi orang sepertimu.
Aku masih tidak terima.
Dengan kata-katamu tadi.
Aku ingin menguji.
Kamu belum tahu.
Ki Aweng itu siapa?
Kau tidak akan.
Tidak ada apa-apa.
Aku hanya merasakan sesuatu.
Semoga tidak terjadi apa-apa.
Dengan tubuhku yang lain.
Dan dia berhasil.
Aku.
Kau jangan mengkhawatirkan.
Kau cukup memikirkan bagaimana dirimu.
Untuk ke depannya nanti.
Apakah kau siap untuk mati?
Sampai tertawa itu sendiri.
Aku akan menang.
Hentikan omong kosong kalian.
Aku akan mengirimkan.
Peringatan pada Siliwangi.
Kalau dalam satu minggu ke depan.
Dia tidak menyerahkan.
Tahta Pajajaran kepadaku.
Aku akan memegang.
Kepala kalian bertiga.
Kepada Siliwangi.
Tunggu pembalasanku.
Kuyang akan penggal kepalamu.